Kepikiran. Apa maksudnya Andin tanya-tanya seperti itu ke Elsa ya? Mendingan aku tanya langsung.
Langsung sama Andin. Maksudnya apa ya ngomong kayak begitu? Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar servis area. Coba. Teleponnya nggak aktif lagi.
Bapak bisa bertemu dengan Pak Purnomo, suaminya.
Bu Cantika. Boleh, boleh, boleh. Apa bisa dibikin?
Appointmentnya. Baik Pak, saya akan konfirmasi ke sekretarisnya dulu. Boleh tinggalkan nomor handphone, Pak? Oh, boleh. 08. Baik Pak, nomornya sudah.
Saya catat, nanti saya bakal hubungi Bapak lagi. Baik kalau.
Gitu. Terima kasih sebelumnya. Saya akan tunggu update-annya. Terima kasih, Mbak.
Akhirnya sampai juga di rumah.
Macet banget tadi ya.
Mungkin karena kerjaannya.
Ngecek kerjaannya Elsa.
Siapa tahu itu yang bikin dia stres kan.
Ya mudah-mudahan aja.
Jadi lebih baik ya.
Nggak bikin dia stres seperti ini maksudnya, Pak.
Ya, Papa mandi dulu ya.
Kamu duluan deh.
Pernah ke Hotel Serenity belum?
Kamu Sabtu kemarin ke mana?
Di Cantika Skincare.
Sampai kecapean gini lagi pakai kapucong kapucong gitu.
Aku masih kepikiran.
Apa maksudnya Andin tanya-tanya seperti itu ke Elsa ya?
Mendingan aku tanya langsung sama Andin.
Maksudnya apa ya ngomong kayak begitu?
Nomor yang Anda
Tuju sedang tidak aktif.
Atau berada di luar service area.
Teleponnya nggak aktif lagi.
Terakhir handphone Andin mati posisinya di sini.
Kenapa di tempat sepi kayak gini ya?
Rena mau berdoa buat mama.
Oh, pinter sekali. Yuk.
Kita berdoa yuk.
Papa dan Mama belum pulang.
Tolong jaga mereka ya Allah.
Sekali sih, sayang.
Udah, kita udah berdoa buat mama, buat papa kamu.
Sekarang tidur ya.
Yaudah.
Biar sahurnya nggak telat.
Biasanya kalau Rena punya firasat seperti ini.
Selalu saja ada kejadian buruk.
Ya Tuhan, semoga Andin gak kenapa-napa.
Kenapa belum ada kabar juga ya dari Al?
Kamu gak apa-apa?
Kamu kenapa bisa ada di sini?
Aku habis dirampok, Mas.
Ya, semua barang-barangku diambil, Mas.
Terus aku ditinggal sendirian.
Dan aku takut banget, Mas.
Terus tiba-tiba aku kepalanya pusing dan akhirnya aku pingsan.
Udah, gak apa-apa.
Yang penting kamunya sekarang selamat kan?
Untungnya ada kamu, Mas.
Ada kamu yang nemuin aku.
Saya pasti akan selalu bisa menemukan kamu, Din.
Karena kamu tempat saya untuk pulang.
Sekarang kita keluar dari sini dulu ya.
Kamu bisa jalan kan?
Atau mau saya gendong?
Aku bisa sama.
Apa ya?
Sufiĉe.
aku bisa jalan
aku bisa jalan
Samson.
aku bisa jalan
aku bisa jalan
Tuh.
Apa yang dirasain apa?
Kamu tahan ya.
Kita ke rumah sakit.
Gak usah, Mas.
Ke rumah sakit.
Aku cuma pusing dan aku rasa agak sedikit kesleo dari belakang.
Ya udah kalau gitu.
Jadi barang-barang kamu semua dibawa sama supir taksi itu?
Tas aku diambil dan di dalamnya itu ada handphone sama.
Kamu masih ingat nggak?
Itu taksi apa?
Plat nomornya sama nomor taksinya.
Kalau plat nomornya aku nggak tahu, Mas.
Saya udah muter-muter, Bu, belum dapat orderan.
Kalau Ibu berkenan naik taksi saya aja, Bu.
Nama taksinya Taksi Anugrah dan nomor taksinya BM53 kalau nggak salah.
Saya suruh Randy yang cari ya.